Agus Widanarko, 39 tahun, dan istrinya Vivit Sari, 35 tahun, terkenal sebagai pasangan superhero asal Sukoharjo, Jawa Tengah.
Mereka berdandan menggunakan pakaian superhero Superman dan Supergirl.
Danar dan Vivit adalah salah satu peserta komunitas Superman Fans of Indonesia atau SFOI yang sedang mengadakan pertemuan di Solo, Jawa Tengah.
Salah satu agendanya pada Minggu pagi adalah melakukan bakti sosial di Yayasan Pembinaan Anak Cacat atau YPAC Kota Solo.
Mereka berjalan dari Purwosari menuju YPAC untuk bertemu anak-anak di sana, juga memberikan buku dongeng kepada anak-anak YPAC.
Komunitas Superman Fans of Indonesia sendiri terbentuk sejak tahun 2010, di mana awalnya mereka merupakan perkumpulan pecinta karakter superhero Superman.
Ketua Komunitas Superman Fans of Indonesia, Rio.
Dipo Prayoga mengatakan, kali ini para peserta datang dari Jakarta, Semarang, Bandung, Jogja, dan Manado.
Mereka ingin mendongengkan dan membagikan buku dongeng.
Menurut Rio, menggunakan kostum Superman ketika bertemu anak-anak membuat mereka lebih mudah diterima.
Hari ini kita Car Free Day, kemudian kita juga ada kunjungan ke YPAC untuk memberikan kunjungan ke anak-anak.
Yang di PAC dan meresmikan mobil dongeng keliling SFOI Solo.
Semoga mobil dongeng ini bermanfaat bagi anak-anak khususnya.
Dina Cindy, penggemar Superman yang sehari-hari menjadi karyawan manajemen rumah sakit, mengatakan ia suka karakter Superman yang suka menolong.
Menjadi semangat buatnya untuk berbuat baik kepada siapa pun.
Hari ini kita Gatnas keempat di Solo. Saya mendatangi Yayasan Pembinaan Anak Cacat ya. Di sini saya merasa
Jiwa saya tuh lebih apa ya, melihat mereka dengan keadaan yang fisiknya seperti itu, mereka masih bisa semangat.
Jadi ini buat kita juga jangan pernah ada sesuatu masalah itu menyerah seperti mereka, dengan keadaan seperti itu mereka selalu semangat.
Komunitas FSOI berawal dari 10 orang founders.
Dan kini telah memiliki lebih dari 5.000 anggota yang tersebar di seluruh Indonesia.
SFOI juga mempunyai 7 regional resmi, yaitu Jakarta, Manado, Bandung, Yogyakarta, Surabaya, Semarang, dan Solo.
Anggota SFOI sangat majemuk, mulai dari pengusaha, general manager, selebriti, dokter, chef, ASN, ibu rumah tangga, hingga pelajar.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.